Partai Gerindra menyatakan janji Prabowo Subianto pada Pilpres lalu untuk memenuhi permintaan Persatuan Alumni 212.
Memulangkan Rizik Syihab bukanlah tugas Menteri Pertahanan yang kini dijabat oleh Prabowo.
Sementara itu, meski Partai Amanat Nasional tidak mendapat jatah menteri di kabinet,
Partai itu mengaku akan tetap mendukung pemerintahan Jokowi Maruf Amin.
Persatuan Alumni 212 mempersilahkan Prabowo masuk kabinet Jokowi Maruf Amin.
Dengan syarat memenuhi janji memulangkan Rizik Sihab dari Arab Saudi.
PA Alumni 212 pun memberi target 100 hari kepada Prabowo untuk memenuhi permintaan itu.
Ketua DPP Partai Gerindra Ahmad Riza Patria meminta PA 212 memahami situasi saat ini.
Dengan posisi Prabowo sebagai Menteri Pertahanan.
Menurut Riza, permintaan alumni 212 tidak berada di lingkup Kementerian Pertahanan.
Ia menegaskan tugas Prabowo adalah menjaga pertahanan NKRI sesuai dengan visi misi Presiden.
Dan Wakil Presiden Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Meski begitu, Riza menyebut Prabowo akan menyampaikan permintaan alumni 212 ke kementerian terkait.
Itu dulu kan meminta Pak Prabowo sebelum Pilpres.
Kalau Bapak Prabowo sebagai capres terpilih, tentu Pak Prabowo punya tugas dan tanggung jawab.
Untuk memenuhi janjinya.
Tapi faktanya kan beliau tidak terpilih sebagai presiden.
Nah, untuk itu terhadap seluruh harapan permintaan masyarakat harus bisa memahami bahwa sekarang.
Posisi Pak Prabowo adalah sebagai Menhan.
Tentu sebagai Menhan beliau harus melaksanakan tugasnya sesuai dengan visi, misi, program presiden terpilih.
Yaitu program Pak Jokowi Ma'ruf Amin.
Adapun Sekretaris Jenderal Partai Amanat Nasional Edi Suparno menyatakan,
PAN tetap mendukung pemerintahan Jokowi Maruf Amin selama 5 tahun mendatang.
Meski tidak mendapat kursi menteri di Kabinet Indonesia Maju.
Edi juga menegaskan akan tetap memberi saran dan kritik objektif kepada pemerintah.
Kalau memang dilihat dari perspektif yang
Sempit ya, apakah berada di dalam atau di luar pemerintahan itu.
Tolak ukurnya adalah kita merepresentasikan diri kita di kabinet atau tidak.
Saya kira itu tidak pas ya.
Edi menyebut PAN siap bekerja sama selama program yang dijalankan pro rakyat.
Pro pertumbuhan ekonomi, dan mengurangi kesenjangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.